Aku harus tahu apa maksud kedatangannya ya.
Eh, ada Ibu Laras.
Aksan kok nggak disuruh masuk sih?
Mari, mari, silakan masuk, Bu.
Aduh, Bu, saya tidak menyangka sama sekali kalau Ibu mau datang ke sini.
Padahal waktu itu sikap saya sangat kurang ajar sama ibu.
Saya jadi malu sama sikap
Saya datang ke sini bukan ingin membicarakan hal itu.
Saya minta Ibu maklum ya Bu, waktu itu kan kakak saya baru saja hilang, jadi wajar kalau sikap saya panik.
Tapi sekarang saya sudah bisa berpikir secara tenang, Bu. Dan saya yakin orang sebaik Ibu pastinya nggak mungkin menyulik kakak saya.
Saya datang ke sini mau minta pertolongan sama kamu.
Seperti kamu tahu kan, cucu saya Tanya.
Itu menyukai.
Sekarang saya minta kamu yang mendekati dia.
Tanya itu kasihan sekali Aksan.
Sejak kecil dia itu sudah menderita, sudah ditinggal oleh kedua orang tuanya.
Untung dia itu sangat tabah.
Dan dia sejak kecil mendambakan sekali.
Orang yang mencintai dia dan dia juga mencintai orang itu.
Ternyata orang itu adalah kamu, Aksan.
Saya hanya ingin membahagiakan cucu saya.
Dan juga cucu saya itu kan cantik dan baik.
Saya tidak mencintai Tania.
Itu akan tumbuh dengan sendirinya kalau kamu mendekati dia.
Anggap saja ini suatu pekerjaan tambahan.
Tapi saya tidak bisa memaksakan perasaan saya, Bu.
Kalau begitu kamu juga tidak usah meneruskan bekerja di perusahaan saya.
Sebentar, sebentar, Bu.
Biar saya bicara dulu sama Aksan.
San, kamu nih jangan bego.
Kerjaan gampang banget.
Amin.
Bukan cuma cantik tapi juga kaya.
San, cuma orang bego yang nggak mau.
Tapi aku kan gak cinta sama Tania.
Aku nggak mau nyakitin dia.
Kamu denger nggak?
Ibu Laras tuh ngomong apa?
Kamu kalau nggak deketin Tania, kamu mau dipecat.
Coba kamu bayangin perasaan ibu kamu.
Pasti ibu kamu kecewa, San.
Lagian kan kalau kamu bisa deketin Tania.
Itu kesempatan kita buat deketin keluarganya Bularas.
Jadi kita bisa cari tahu ibu kamu di mana.
Tante, tapi aku.
Pantesan tadi Aida lihat mobilnya Oma di depan.
Oma ternyata lagi di sini.
oma ke sini mau minta tontesan aksan
Supaya Aksan mau mendekati Tania.
Supaya Tania merasa bahagia.
Tenang saja, Aksan.
Oma tidak akan meminta pada kamu untuk segera jadian sama Tania.
Paling tidak dimulai dengan antar jemput Tania setiap hari.

aksan akan terus meminta maaf pada tania

jika itu bina selalu menentukan tania
Oma merasa senang.
Jangan sampai beritahu Tania bahwa semua ini adalah permintaan dari Oma.
Aida, kamu mau ke kantor sekarang kan?
Kamu pergi sama Oma, ya.
Dan kamu mulai besok, Riza yang akan antar jemput kamu.
Supaya Aida juga tidak kesulitan dalam perjalanannya menuju ke rumah.
Baiklah kalau begitu, pulang dulu ya.
Ada yang ingin Oma tanyakan sama kamu.
Apa kamu mencintai Aksan?
Itu deket kok, nggak perlu loncat. Aku aja.
Saya memang cinta sama Aida.
Tapi cinta dalam artian sayang.
Sayang kepada sahabatnya.
Kenapa kamu diam?
Mungkin Aida nggak suka sama Aksan.
Orang sama Riza aja udah ribet.
Enggak lah, Oma.
Ya syukurlah kalau kamu tidak mencintai Aksan.
Memang itu yang Oma harapkan.
Kamu kan sudah punya Riza.
Oma lega sekarang. Karena Tanya sangat mencintai Aksan.